Balapan liar tidak hanya di jalanan.
Tapi juga ada di area wisata Pantai Cemara.
Desa Sugiwaras, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Dua truk melaju kencang beriringan di hamparan pasir.
Yang sedang banyak wisatawan pada Senin sore lalu.
Diduga selip, salah satu truk bermuatan sejumlah orang terguling.
Aksi ugal-ugalan ini sempat diabadikan wisatawan.
Menggunakan kamera handphone dan viral di media sosial.
Masyarakat mengecam aksi ini karena dianggap membahayakan wisatawan.
Tak hanya truk terguling dalam balap liar ini.
Dua truk sempat terjebak pasir pantai.
Ban truk masuk pasir sehingga kendaraan tidak dapat melaju.
Menindaklanjuti aksi ugal-ugalan ini,
Aparat kepolisian mengambil sikap tegas dengan menutup wisata Pantai Cemara.
Selanjutnya, pengelola wisata dipanggil untuk diberi pembinaan.
Agar mengawasi pengunjung.
Hingga kini polisi masih mencari identitas sejumlah sopir truk.
Yang melakukan aksi tersebut.